Sebelumnya pria ini sempat ditangkap setelah naik ke atap sebuah ruko.
Untuk sementara pria ini ditahan.
Di Jakarta, seorang pemuda yang bekerja sebagai sopir bajai.
Nekat melompat dari flyover di kawasan Matraman, Jakarta, Minggu siang kemarin.
Usai melompat dari ketinggian sekitar 15 meter, tubuhnya lemas dan tergeletak di tengah jalan.
Warga langsung menggotongnya ke pos polisi terdekat.
Dari dalam tasnya, petugas menemukan kartu identitas pria ini.
Bersama sepotong surat yang berisi permintaan maafnya kepada keluarga.
Salah satu teman pelaku menyebut pria ini tak pernah menceritakan masalah yang sedang dihadapinya.
Pelaku bahkan sudah beberapa hari tak terlihat.
Setelah pria ini membawa kabur bajai dan telepon genggam.
Baru beli, yang dipercayakan untuk dia bawa, tapi dia 3 hari ini nggak setor-setor, nggak pulang-pulang, dan setoran HP-nya juga nggak dikasih ke saya gitu. Belum diketahui motif pelaku nekat mencoba untuk bunuh diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.